Lembaga Penjamin Simpanan LPS mencatat jumlah rekening nasabah yang nilai simpanannya di atas 2 miliar rupiah.
Mencapai 250.401 rekening pada Februari 2018.
Jumlah ini turun 0,34% dibandingkan bulan Januari sebesar 251.401 rekening.
Walaupun jumlah rekening turun, namun jumlah nominal simpanan naik 0,65% menjadi 3.024 triliun rupiah per Februari 2019.
Sementara untuk simpanan dengan nilai saldo di bawah 2 miliar rupiah tercatat 250,61 juta, naik 1,85% dibandingkan Januari 2018 sebanyak 246,04 juta rekening.
Jumlah simpanan juga naik ke 2.309,6 triliun rupiah atau naik 0,27% dibandingkan bulan sebelumnya.